Lebaran tahun ini, pemerintah membolehkan mudik.
Karenanya diperkirakan warga yang akan mudik mencapai 85 juta jiwa.
Pertamina juga sudah memetakan ada 11 jalur utama untuk menjaga suplai dan distribusi BBM tetap aman.
Selain itu, sejumlah inovasi diterapkan untuk memastikan pasokan BBM lancar hingga ke konsumen.
Untuk menambah distribusi, kami juga menambah infrastruktur dan armada. Ada 230 unit motor yang kemudian akan bisa menjual ya BBM ke kendaraan-kendaraan yang terjebak di kemacetan, baik di tol maupun di luar tol. Jadi tinggal telepon ke

Menghampiri kendaraan dan mengisi langsung dari kemasan-kemasan yang kami siapkan.
Selain itu kami juga tambahkan ada SPBU temporary.
Yang akan kami tempatkan di rest area yang saat ini belum ada SPBU-nya.
Dan juga di lokasi-lokasi titik kemacetan, ini untuk mengurai antrian ada.
Unit. Juga kami tempatkan ada truk.
Ada 149.
Unit. Ini akan menambah distribution dan juga supply yang ada. Jadi